Pada babak kualifikasi FIBA World Cup 2022.
Arki Dikania Wisnu dan kawan-kawan akan bertanding melawan Arab Saudi dan Jordania.
Pada 1 dan 4 Juli 2022 di Istora Senayan, Jakarta.
Meski peluang lolos ke FIBA World Cup melalui jalur kualifikasi relatif sudah tertutup,
Pertandingan melawan Arab Saudi dan Jordania nanti akan menjadi modal bagi Indonesia.
Untuk mengintip kekuatan lawan pada FIBA Asia Cup 2022.
Di FIBA Asia Cup 2022, Indonesia memang akan kembali bertemu dengan Arab Saudi dan Yordania.
Yang berada satu grup dengan Indonesia bersama Australia.
Hasil positif saat tryout ke Australia dan prestasi merebut emas SEA Games di Vietnam.
Dengan mengalahkan Filipina juga cukup menambah percaya diri Arki Dikania Wisnu dan kawan-kawan. Until now we are looking good. The games in Australia and the SEA Games show that we can be.
Kita menjadi tuan rumah, banyak fans, dan kita mau menang biar fans-fans Indonesia dan warga Indonesia bangga sih. Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali juga sempat hadir melihat latihan timnas di Istora Rabu pagi.
Selain itu, ia juga mengecek kondisi lapangan dan kesiapan Istora.
Yang akan menjadi venue pertandingan babak kualifikasi FIBA World Cup 2023 dan FIBA Asia Cup 2023.
Saya kira sudah nggak terlalu banyak lagi sih, ya minor lah, ya nggak major lagi untuk.
Kalau toh juga ada, ya ada. Memang kan ini masih persiapan. Itu yang jelas.
Tahun depan kita punya yang lebih bagus.
Meski menjadi salah satu tuan rumah FIBA World Cup 2023 bersama Jepang dan Filipina,
Indonesia tidak otomatis lolos ke babak utama.
Untuk bisa tampil pada FIBA World Cup 2022.
Timnas basket Indonesia minimal harus bisa menempati posisi 8 besar pada FIBA Asia Cup 2022.
Yang akan berlangsung pertengahan Juli mendatang.
Erlangga Wisnuaji, Dwi Prasetyo,